Halo, perkenalkan ini adalah Aura dan Isana. Lucu kan?
Dua bayi harimau Sumatera baru saja dikeluarkan dari kandangnya di Taman Safari 2 Prigen, Pasuruan, Jawa Timur pada Kamis sore.
Aura dan Isana adalah bayi harimau Sumatera yang lahir pada tanggal 4 Mei 2020 silam.
Kedua bayi harimau Sumatera ini lahir dari pasangan Dini dan Praja dengan proses persalinan normal selama 100 hari.
Semuanya sebelum proses kehamilan hingga kelahiran.
Dari mulai kandungan kehamilan 0 sampai dengan kelahiran kemarin 100 hari.
Hari. Kita sudah siapkan semuanya, kita pasang CCTV, kemudian kita persiapkan kandang beranak semuanya, jadi kipernya memantau dari CCTV.
Aura dan Isana lepas untuk bermain di luar.
Kandang karantina karena saat ini Taman Safari 2 Prigen Pasuruan sedang tutup sejak PPKM diberlakukan di tanggal 3 Juli lalu.
Dengan lahirnya Aura dan Isana, koleksi harimau Sumatera bertambah menjadi 16 ekor.
Ekor harimau benggala dan 4 ekor harimau Sumatera.
Tim Liputan CNN Indonesia.